Kita ke informasi selanjutnya.
Pagar-pagar yang melindungi kawasan Taman di Monumen Nasional atau Monas.
Sudah tidak ada lagi sejak Kamis sore.
Pemprov DKI Jakarta mencabut larangan menginjak Taman Monas.
Untuk memaksimalkan fungsi taman.
Taman ini memang bukanlah Central Park yang ada di New York, Amerika Serikat.
Walau begitu mengusung konsep yang sama.
Taman di sekitar Monumen Nasional atau Monas ini.
Ramai dikunjungi masyarakat untuk sekedar piknik dan bermain bersama keluarga.
Sejak Rabu 12 Januari lalu.
Pemprov DKI Jakarta mencabut larangan menginjak rumput di Taman Monas.
Agar masyarakat dapat beraktivitas di taman.
Biarpun hingga kini masih ada tanda larangan yang belum dicopot.
Meski sebagian warga senang dengan kebijakan ini.
Mereka banyak yang lebih prihatin dengan banyaknya sampah di Taman Monas.
Bagus kalau saya sebagai masyarakat.
Ya, yang ingin mempergunakan fasilitas yang ada di wilayah sini.
Memang kita lama juga nggak pernah ke sini dan kita bawa keluarga ke sini.
Enak, indah, rame, suasananya juga menyenangkan.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Sudah mengatakan telah mempersiapkan anggaran perawatan taman.
Walau Sandiaga belum menjelaskan besaran anggarannya.
Kita akan ada nanti tugas khusus ke Pak Munjirin di sana untuk melakukan pengawasan.
Dan karena sekarang rumput.
Itu harus menjadi bagian daripada konsep baru park.
Berarti harus ada perawatan khusus.
Jadi nanti kita akan lihat juga apakah diperlukan tambahan biaya untuk perawatan khusus.
Dan di mana bisa kita optimalisasi.
Dan proses pencabutan masih akan dilakukan secara bertahap.
Marsha Anastasia, Jakarta.